Penyebab kebakaran yang merenggut 10 korban jiwa di Jalan Pisangan Baru 3, Matraman, Jakarta Timur.
Masih diselidiki petugas kepolisian.
Saat ini, penyebab kebakaran masih diduga berasal dari hubungan arus pendek atau korsleting.
Di salah satu rumah kontrakan.
Namun untuk lebih jelasnya, aparat kepolisian juga menerjunkan tim Puslabfor ke lokasi kejadian.
Sementara itu Welda tak kuasa menahan tangis saat iring-iringan ambulans tiba di Rumah Sakit Cipto.
Mangunkusumo, Jakarta, Kamis pagi.
Sebab salah satu di antara 10 kantong jenazah korban kebakaran Matraman.
Adalah teman seperantauan Welda yang sudah ia anggap seperti keluarganya sendiri.
Saya ingat dia terus gitu kan.
Memang berapa 2 minggu yang lalu ya kan saya ke warung dia makan lontong.
Itu Jatinegara pasti.
Kawasan situ. Anak itu.
Yang satu cewek yang gede kuliah namanya Fani gitu kan, BB SMP.
Yang Beno cowok kelas ini.
Tiga. Jadi kita itu.
Walaupun satu sekolah tapi satu kampung.
Jadi pergi ke Jakarta merantau bareng-bareng. 10.
Orang yang menghuni tiga kamar kontrakan tak mampu menyelamatkan diri.
Jenazah korban ditemukan setelah proses pemadaman dan evakuasi selesai sekitar pukul 5 dini hari.
Insiden tragis ini berlangsung pada Kamis dini hari.
Menurut kesaksian warga, percikan api saat itu dengan cepat langsung membesar dan melalap empat kamar kontrakan.
Dihuni para korban. Akses yang sempit dan letak rumah kontrakan yang berada
menurut kesaksian warga percikan api saat itu dengan cepat langsung membesar dan melalap empat kamar kontrakan di jatinegara
Mobil pemadam kebakaran guna memadamkan kobaran api yang diduga berasal dari

Berjuang, api berhasil.
damkar jakarta timur telah mengerahkan sebanyak empat belas unit mobil pemadam kebakaran
Indonesia bagian Barat. Pemprov DKI Jakarta

Kebakaran ditaksir mencapai 800 juta rupiah.
Memastikan bahwa para pengontrak yang tinggal di tempat kontrakannya yang terbakar memiliki tempat penampungan sementara.
Karena yang sekarang membutuhkan tempat penampungan sementara itu bukan pemilik rumah tapi pengontrak.
Mereka disiapkan, jumlahnya ada 10 orang ya. Ada 10 orang dan mereka difasilitasi untuk bisa tinggal paling tidak sampai 21 hari ke depan.
Untuk kepentingan penyelidikan dan keamanan warga sekitar, saat ini polisi telah memasang garis polisi di lokasi kejadian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Ya, untuk mengetahui informasi terkini di lokasi kebakaran Matraman,
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Diego Basro.
Bagaimana sejauh ini penanganan di lokasi kejadian dan apakah sudah dimulai penyelidikan terkait penyebab terjadinya kebakaran?
Ya, selamat siang Fani.
Orang warga terpaksa harus meregang nyawa akibat kebakaran hebat yang terjadi di pemukiman padat penduduk di Jalan Pisangan Baru nomor 3, Matraman, Jakarta Timur.
Dan beberapa saat yang lalu pihak Puslabfor Mabes Polri sudah selesai melakukan olah TKP.
Dan sudah bersama saya saat ini adalah Kapolsek dari Matraman, Kompol Tejo Asmoro.
Di mana kita akan menggali lebih lanjut seperti apa temuan-temuan yang dilakukan sementara oleh Puslabfor Mabes Polri tadi.
Selamat siang Pak Tejo.
Bisa diceritakan sebelumnya terlebih dahulu Pak, kronologis kejadian kebakaran hebat di Pisangan.
3 Matraman Jakarta Timur ini, Pak?
Tadi sudah disampaikan kejadiannya yaitu tadi pagi sekitar jam 4-an.
Jam 4-an, jam 4.20 kita sudah TKP dengan tim pemadam kebakaran.
Jadi sampai lokasi api sudah membesar, bisa dipadamkan.
Dan korban meninggal ada.
Untuk korban yang selamat sendiri seperti apa, Pak, sekarang?
Untuk korban yang selamat ya, ini kan satu kontrakan 5 petak.
Yang petak kedua itu selamat, suami istri dengan anaknya.
Dan petak keempat selamat juga ibu dengan anaknya yang sudah SMP.
Tadi sudah ditanyakan diolah TKP dari Puslabor Mabes Polri.
Nah, Pak, ini kan kalau
Kita lihat akses menuju TKP ini kan agak sempit.
Apakah itu menjadi salah satu penyebab kebakaran itu menjadi cepat menyebar di TKP, Pak?
Untuk kejadiannya memang sempit ya.
Gang seperti ini dan di situ juga buntu.
Tidak ada akses ke sana.
Jadi alhamdulillah tim dari pemadam kebakaran cepat tanggap reaksi di lapangan.
Langsung tarik selang.
Jadi yang satu petak ini paling ujung bisa diselamatkan.
Tidak merembet ke rumah warga yang rapat seperti ini.
Ya, seperti itu.
Nah, kan tadi sudah dilakukan oleh olah TKP oleh Puslabfor Mabes Polri.
Sejauh ini apa saja Pak temuan-temuannya dan barang bukti apa saja yang sudah dikumpulkan?
Tadi olah TKP ya.
Olah TKP itu yang tadi dibersihkan atau kena pembersihan dari tim pemadam.
Tidak pada posisinya, akhirnya kita panggil saksi-saksi.
Posisi kendaraan motor ada di mana.
Posisi korban ada di mana.
Itu diolah TKP dengan saksi-saksi yang selamat 5 orang itu tadi.
Seperti itu, Pak.
Dan kalau berdasarkan olah TKP tadi,
Apakah sempat ada informasi dari warga gitu terkait kebakaran ini?
Apakah sebelumnya sempat ada konflik di sekitar area
Kalau konflik tidak ada ya.
Ya mungkin warga tetap semua karena masih mau sholat subuh gitu ya.
Bersama-sama turut membantu mengamankan yang selamat itu tadi.
Untuk konflik dengan warga tidak ada.
Ya, seperti itu, Pak.
Oke, terima kasih Pak Tejo Asmoro, Kompol Tejo Asmoro, Kapolsek Matraman.
Demikian perbincangan saya bersama dengan Kapolsek Matraman, Bapak Kompol Tejo Asmoro.
Di mana hingga saat ini proses evakuasi terhadap warga yang terdampak dari kebakaran ini sudah selesai.
Dan saat ini masih banyak keluarga yang masih akan mengambil jenazah yang telah dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Di mana ada 10 jenazah yang telah berhasil diidentifikasi dan menunggu untuk diambil oleh keluarga mereka masing-masing.
Baik, terima kasih atas informasinya Diego Basro dari lokasi kejadian atau kebakaran Matraman, Jakarta Timur.
Selamat kembali bertugas.